Di mobil, di bus itu loh. Ayo. Ah, udah tahu cerewet.
Salah lagi. Ya bener. Ah, kagak percaya.
gue kira lu larang gak lu kemung
Buka dulu. Iya, ini pegang-pegang. Nih, Neng.
Tuh kan, Kan salah gua.
Astagfirullahaladzim. Ini dibalik. Ah, ampun dah. Rombongan. Ini ya. Nabrak.
Mana Pak Grino semua. Nah, tuh. Ah. Ya Allah, jangan.
Aduh. Pak Grino.
Kong, kita sekarang bagi.
Cepat, lu akomodasi.
Iya. Weh, tungguin, tungguin. Wah, gua di mana nih? Gua di mana? Gua di mana? Dikasih apa, Mak? Enggak mau, enggak mau.
Ya. Kagak lepas. Benar, benar. Kang, Kang. Kang. Besok lagi ya, Kang. Woi. Bang Ipan. Bang, ya Allah, dah ketinggalan. Bang Ipan. Bang. Ya, ya, ya. Ampun, dah.

Udah duduk. Udah duduk.
Tiba aja mogok nih. Turun aja dulu deh, turun dulu semuanya. Iya.
Tiba-tiba aja pokoknya. Butain aja ah. Kenapa, Pir? Pir, Bang, lagi sih, Pir. Ini ngapa sih? Tahu nih. Awas, awas, awas, awas, angkat tangan, Angkat lagi. Bareng, bareng. Hati, hati, hati. Apa sih emang? Makanya nih, dibenerin dulu nih. Pir, masih lama kagak sih? Enggak.
Bentar doang, ini makanya lagi.
Bentar, sebentar, nih urusan bisa kacau. Kita kan mau buka puasa di villa.
Iya, kapan nyampe di puncak kita?
Oh, bentar lagi juga kelar.
Buruan apa? Gimana sih?
Kalau kayak gini caranya mah ah kagak bakal nyampe dah.

Iya.
Hei, tempe.